Itu berarti ini turut serta ya. Nah, penyidik menggali itu turut sertanya di mana.
Apakah turut sertanya sebagai mucikari?
Kan di dalam penyampaian yang bersangkutan bahwa yang bersangkutan satu kali saja.
Mereka yang bersangkutan merasa dijebak, yang bersangkutan sebenarnya jadi MC di Surabaya.
Tetapi ketika kita melakukan yang namanya digital forensik.
Ternyata terbantahkan oleh rekam jejak digital itu.
Sehingga penyidik mengambil suatu kesimpulan di dalam menerapkan pasalnya 55.
Karena bukan satu kali saja, ternyata banyak sekali. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di